Sini. Ayo kamu.
ayo kamu sama saya pergi disini sen
Ibu batal kan?
Sebuah video yang berisikan percekcokan.
Antara seorang penumpang wanita.
Dengan petugas Bandara Kuala Namu viral.
Adu mulut keduanya gara-gara oleh-oleh.
Khas Medan Bika Ambon.
Penumpang tersebut membawa
3 dus Bika Ambon dan diminta.
Membayar denda sebesar
2 juta rupiah.
Dalam video itu terdengar denda.
Yang diberikan dianggap tidak masuk akal.
Terlebih karena penumpang tersebut.
Berangkat dengan tiga orang penumpang lain.
Dikutip dari detik.com.
Direktur Utama Garuda Indonesia Irfan Setiaputra.
Menyebutkan jika peristiwa tersebut.
Terjadi pada 2021 lalu.
Pemberian denda pun dikonfirmasi.
Karena penumpang tersebut membawa
Barang ke dalam kabin pesawat.
dengan berat melebihi batas maksimal.
Yaitu seberat 7 kg.
Diketahui video yang beredar luas ini.
Diperoleh dari akun TikTok.
Seorang warga negara Indonesia.
Pemenang kontes menyanyi di Jepang.
Fatima Zahra Tunisa.
Mencurahkan kekesalannya di Twitter.
Saat mengirimkan piala lomba.
Tetapi dipajang.
Bea cukai sebesar 4 juta rupiah.
Setibanya di Indonesia.
Melalui akun Twitternya,
Fatima menceritakan insiden itu terjadi.
Pada 2015 lalu.
Bea masuk yang ditagihkan sebesar 4 juta rupiah.
Sementara dari lomba tersebut.
Fatima mengklaim hadiah yang didapat.
Tak hanya berupa piala,
Tanpa mendapatkan uang.
Fatimah juga diminta menunjukkan surat-surat.
Yang membuktikan piala merupakan hadiah lomba.
yang membuktikan piala merupakan hadiah lomba
Bahkan diminta menyanyi untuk membuktikan dirinya.
Memang bisa menyanyi.
Pengalaman ini diceritakan Fatimah.
Untuk merespons cuitan Bea Cukai.
Yang menyebut setiap barang yang masuk ke Indonesia.
Dianggap sebagai barang impor.
Sehingga terutang bea masuk dan pajak impor.
Cuitan Fatimah pun mendapat tanggapan.
Dari Bea Cukai dan staf khusus.
Menteri Keuangan Justinus Prastowo.
Melalui akun Twitternya,
Justinus meminta maaf kepada Fatimah.
Karena pengalaman yang tidak menyenangkan tersebut.
Justinus juga menyatakan Kemenkeu berkomitmen.
Untuk terus melakukan perbaikan layanan. Tim Liputan CNN Indonesia.